Informasi berikutnya mulai 10 Agustus atau tepatnya pada hari ini.
Pemprov DKI Jakarta resmi memberlakukan penindakan denda atau tilang kepada para pelanggar ganjil genap.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 di Pasal 287 menyebut
Pelanggaran ganjil genap atau melanggar rambu sebelumnya dikenakan sanksi denda Rp500.000.
Dan kurungan maksimal 2 bulan.
Sebelumnya, Kepala Dinas Perhubungan DKI Syafrin Liputo menyatakan
Pemberlakuan kembali sistem ganjil genap ini dikarenakan jumlah kendaraan lalu lintas di Jakarta.
Yang dinilai sudah di atas norma.
Kebijakan pembatasan kendaraan dengan sistem ganjil genap merupakan salah satu upaya.
Untuk menekan pergerakan manusia di tengah pandemi COVID-19.
Untuk tahap awal akan dibagi menjadi 25 ruas jalan.
Jadi satu instrumen untuk upaya Pemprov DKI Jakarta melakukan pembatasan pergerakan orang. Kita tahap awal ini akan
pembatasan pergerakan manusia
Pada 25 ruas jalan.
Periode waktunya dibagi dalam dua periode waktu sibuk.
Jam sibuk pagi itu pada jam 6 sampai dengan jam 10 pagi.
Kemudian sore hari jam 16 sampai dengan jam 20.
Dan berikut 25 ruas jalan sistem ganjil genap, yakni Jalan Medan Merdeka Barat.
Jalan MH Thamrin, Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Jenderal S. Parman,
Jalan Gatot Subroto, Jalan MT Haryono, Jalan HR Rasuna Said, Jalan DI Panjaitan,
Jalan Jenderal Ahmad Yani, Jalan Pintu Besar Selatan, Jalan Gajah Mada,
Jalan Hayam Wuruk, Jalan Majapahit, Jalan Sisingamangaraja, Jalan Panglima Polim,
Jalan Fatmawati, Jalan Suryo Pranoto, Jalan Balikpapan, Jalan Kiai Caringin,
Jalan Tomang Raya, Jalan Pramuka,
Jalan Salemba Raya sisi barat dan timur, Jalan Kramat Raya, Jalan Stasiun Senen, dan terakhir Jalan Gunung Sahari.